Lewat perhelatan Google Pixel Event yang bertajuk Made by Google.
Google merilis sejumlah gawai pintar terbarunya.
Gawai-gawai pintar Google ini tentu menjadi ancaman bagi para rivalnya.
Yang telah lebih dulu merilis deretan gawai terbaru mereka di tahun 2017 ini.
Yang pertama dan paling ditunggu adalah generasi terbaru dari ponsel pintar Google.
Pixel 2 dengan layar 5 incinya dan Pixel 2 XL dengan layar 6 incinya.
Dua ponsel berplatform Android Oreo ini hanya berbeda ukuran.
Namun spesifikasi lainnya persis sama.
Memiliki mode portrait, Google Pixel 2 ataupun 2 XL diklaim dapat menghasilkan foto.
Seperti iPhone 8 Plus, tetapi hanya dengan menggunakan kamera tunggal.
Google mengklaim bahwa teknologi kamera ponsel pintar mereka ini adalah yang terbaik di dunia saat ini.
Seperti pendahulunya, ponsel yang kini tidak memiliki output audio jack ini.
Tetap memungkinkan para penggunanya untuk mengakses fitur Google Photos.
Dalam kuota tak terbatas.
Dan tentu saja, fitur asisten virtual Google masih hadir sebagai senjata Google.
Terhadap fitur Siri di kubu iPhone.
Google Pixel 2 dijual dengan harga sekitar 11 jutaan rupiah.
Sedangkan Pixel 2 XL di angka 13 jutaan rupiah.
Google Home ini adalah varian lebih kecil dari Google Home yang telah dirilis tahun lalu.
Layaknya asisten digital di rumah, kita dapat bertanya apa pun.
Membuat pengingat, hingga meminta Google Home ini untuk mengendalikan perangkat pintar lain di rumah.
Melalui perintah suara.
Selain terhubung dengan Wi-Fi dan Bluetooth,
Google Home Mini juga dapat terkoneksi dengan berbagai gawai Android dan iOS.
Selain versi mini, Google Home juga hadir dalam versi lebih besar.
Sama seperti ponsel Pixel, Google Home Max memiliki fitur serupa dengan Home Mini.
Yang berbeda hanya ukuran, bentuk, dan volume suara yang dihasilkan.
Google Home ini dibanderol sekitar Rp660.000.
Sedangkan Google Home Max dihargai sekitar 5,4 juta rupiah.
Selanjutnya ada juga headphone pertama Google, Google Pixel Buds.
Pixel Buds adalah headphone nirkabel, namun saling terhubung satu sama lain melalui seutas tali.
Hal ini untuk mengurangi kemungkinan hilangnya si headphone pintar karena kelalaian penggunanya.
Disebut headphone pintar karena Google menyematkan fitur penerjemah pada Pixel Buds.
Earphone yang hanya berfungsi di ponsel Pixel ini dapat menerjemahkan hingga 40 bahasa.
Secara real time melalui fitur Google Translate yang disematkan pada sistemnya.
Mikrofon mungil di dalamnya membuat fitur Google Translate dapat bekerja.
Menerjemahkan setiap suara yang keluar dari headphone.
Pixel Buds dihargai sekitar 2,1 juta rupiah.
Google juga mencatatkan standar baru di segmen compact kamera lewat kamera pintarnya bernama Google Clips.
Google Clips adalah kamera mungil yang dilengkapi dengan fitur kecerdasan buatan.
Google Clips bisa menangkap setiap momen secara candid.
Tidak perlu perintah dari penggunanya.
Kecerdasan buatan di sistem Google Clips akan mencari setiap momen penting pengguna.
Dan mengabadikannya dalam bentuk foto maupun video dengan spesifikasi 15 frame per detik.
Kamera dengan sensor 12 megapiksel ini mampu mengenali wajah penggunanya.
Anggota keluarga lain bahkan siap mengabadikan momen lucu hewan peliharaan di rumah.
Kamera dengan memori 16 GB ini dapat dikoneksikan dengan berbagai gawai pintar Google.
Juga produk lain seperti iPhone 8.
Dan Samsung Galaxy S8.
Dan terakhir, produk yang mencuri perhatian gadget mania adalah laptop pertama Google, Pixelbook.
Jika sebelumnya mesin Chromebook disematkan di beberapa merek lain,
Tahun ini Google telah percaya diri untuk menghasilkan sebuah notebook hasil rancangan dan rakitan mereka sendiri.
Pixelbook adalah sebuah perangkat pintar yang dapat berfungsi ganda sebagai sebuah laptop atau layaknya sebuah tablet pintar.
Pixelbook hadir dengan desain yang sangat tipis.
Setebal hanya 10,3 mm.
Serta bobot hanya 1,1 kg.
Meski tipis, hardware dan software yang hadir di Pixelbook tak kalah tangguh dengan laptop terbaik Apple.
Google bahkan mengklaim hadirnya asisten virtual Google di laptop ini membuat Pixelbook selangkah lebih maju ketimbang MacBook Pro milik Apple.
Pengguna juga dapat membeli Pixelbook Pen secara terpisah untuk pekerjaan kreatif melalui layar sentuh 12 inci milik Pixelbook.